Bibi Bu Ija.
Kamu kok belum bobo sih?
Gak bisa tidur, Bi.
Udah ketemu belum?
Ketemunya di mana Pak Rete?
Pak Rete udah nyarinya sampai ke mana, Pak Rete?
Ari Pak Rete gimana sih?
Udah punya tiga hansip.
Zara sama Ali di mana?
Ini tadi belum pulang sampai sekarang.
Pokoknya Pak Rete.
Mendingan sekarang kita siap-siap yuk.
Mau cepet mana?
Kita cari sendiri, Rafa.
Kak Ali sampai besok juga gak akan ketemu.
Kayaknya itu kali Mi.
Ngapain kamu di sini?
Eh, kamu pergi gak?
Kamu diguyur sia.
Tolong ayah si hantu ya, ayah si jurik.
Pak Rete, ya di dia minta tolong Pak Rete eta tuh.
Pak Rete, Pak Rete, tolongin Pak Rete.
Waduh.
Ini gimana ceritanya di sini, ha?
Pak Rete gimana dong, Pak Rete?
Itu teh kan hantu bola api, masa di hus hus emang ayam.
Siapa tahu.
Ya moal bisa tuh ari Pak Rete.
Itu ulang tahun.
Gak usah ditiup, emang itu lilin.
Pak Rete buruan buruan gak?
Bisa cari solusi gak sih?
Satu, dua.
Baraseuh, baraseuh sia.
Kenapa dibanjur jadi basah tuh lantai saya banjir.
Bukannya ngomong terima kasih kayak apa gitu.
Eh, udah dipadamin kabur lagi. Ngepel mah tinggal ngepel. Hei, Pak Rete, saya bisa kalau cuma ngeguyur gitu doang mah, nggak usah.
Nyuruh Pak Rete. Awas ya, pokoknya Pak Rete kudu ngepel. Nah, jadi ka urang salah. Oh. Mesti tulungan bukannya terima.
Kasih. Terima kasih, terima kasih, terima gaji. Oh, kesel Pak Rete. Ih, Waalaikumsalam loh. Waalaikumsalam. Ali udah pulang?
Kulehe gitu dekil, jaba basah. Kamu tuh udah bikin mami khawatir, tahu nggak?

Bersih-bersih badan, terus ganti baju yang kering ya.
Ayo Rafa tuh temenin kakaknya Gi.
Cepetan, cepetan, nanti keburu sakit, cepetan.
Pak Rete ngapain masih di sini?
Ceplok telur lah pakai nasi, pakai kecap.
Perih, belum kena nasi dari pagi.
Itu kalau deket Pak Rete alergi.
Lah kita tuh begini-begini juga RT jenderal di kampung sini.
Sebelum pergi tolong ngepelin sekarang.
Sampai basah nih Bu Ranti.
Belum pernah aja saya basahin juga.
Kalau laki-laki ku aing dibakso.
Bersih bersih.
Harus yang kering ya.
Awas ya kalau masih becek.
Ah, babuk sia ku aing.
Wanian ke aing, aing teh RT, pejabat, jenderal di kampung sini.
Saya pikir takut apa?
Kayak gitu doang mau ngepel.
Kamu kok belum bobo sih?
Gak bisa tidur, Bi.
Oh, kenapa? Kamu mimpi buruk?
Tidur aja belum.
Adam lapar nih, Bi.
Mau makan apa?
Masak mie dua, telurnya satu.
Ini satu telurnya dua ya.
Mie dua, telur satu.
Ya udah dimasakin.
Tunggu di sini ya.
Orang udah malam bukannya tidur.
Masih minta makan.
Nyusahin emang si gendut.
Kenapa Bima?
Yuk kita lihat ke belakang yuk.
Hantu api, tolong!
Aduh, aduh, aduh.
Bima kenapa sih?
tidak lihat aja
Nyonya, ada hantu, hantu api, Nyonya, hantu.
Api mana hantu api sih?
Mana hantu? Nggak ada hantu kok kosong begitu.
Bola api.

aduh aduh aduh aduh

aduh takut nih
Mandi. Aduh.

Takut nih. Aduh, Mami juga takut.
Bima, Bima, siapin air, siapin air, ayo cepetan, cepetan.
Bima.
aduh takut sih
Aduh, Bima gimana nih? Masa kita di kamar mandi terus?
aduh aduh aduh aduh
Tolong!
Tolong! Tolong!
Adam, Adam, Adam.
Udah gak digedor-gedor lagi pintunya.
Apa udah pergi hantunya ya?
Iya mungkin ya.
Bima, gimana nih? Berani lihat nggak? Lihat dong.
Aduh ya, takutnya saya nggak beraninya.